Kita ke informasi lain, kabar duka dari pers dan dunia jurnalistik tanah air. Ketua Dewan
sejak tahun dua ribu azra pun sempat menjabat sebagai ketua dewan pers indonesia periode dua ribu dua puluh dua dua ribu dua puluh enam
Di bidang jurnalistik, Azyumardi memulai karir sebagai wartawan sejak 19.
Ia pun merupakan salah satu cendikiawan muslim yang menerima sejumlah penghargaan dunia.
Salah satunya saat dirinya diberi gelar Commander of the Order British Empire oleh mendiang Ratu Elizabeth II.
Karenanya Azra diberi julukan Sir dan bebas visa masuk dan keluar Inggris.
Profesor Azumardi meninggal di rumah sakit.
Kada Selangor, Malaysia hari ini pada pukul 12.30 siang waktu setempat.
Ia dikabarkan sempat sakit COVID-19 sebelum akhirnya tutup usia.